Seperti biasa di hari Minggu ini kita akan coba mencoba mengulas kembali tiga topik utama yang menjadi top of mind di tanah air selama seminggu terakhir.
Mulai dari kian ngeri-ngeri sedapnya hubungan antara Presiden ke-6 SBY dan Presiden Jokowi.
Kemudian debat pamungkas Pilkada DKI Jakarta, serta aksi 112 yang digelar pada Sabtu kemarin.
Untuk mengulasnya dari kacamata yang dan perspektif yang berbeda, telah hadir bersama saya malam hari ini di studio ada Mas Arswendo Atmowiloto, budayawan kita.
Terima kasih Mas Arswendo sudah menyempatkan hadir lagi di sini untuk membahas ini tiga topik yang kami pilih menjadi top of mind di minggu ini.
Kemarin kita kurang lebih topik-topiknya agak mirip-mirip karena memang rupanya dinamika politik di Jakarta terutama di tanah air masih kurang lebih masih tidak bisa bergeser dari topik-topik yang itu.
Tapi sebelum kita akan bahas topik pertama ini.
Kita saksikan dulu paket pengantar berikut ini.
Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono atau SBY kembali meluapkan kekesalannya lewat media sosial Twitter lantaran kediamannya di Kuningan digeruduk oleh ratusan mahasiswa.
Saya bertanya kepada Bapak Presiden dan Kapolri, apakah saya tidak memiliki hak untuk tinggal di negeri sendiri dengan hak asasi yang saya miliki, tertanda SBY.
Itulah salah satu isi cuitan Presiden ke-6 ini yang kemudian menjadi viral.
SBY bahkan meminta pemerintah berlaku adil, memberikan pengamanan pada dirinya selaku mantan presiden.
Ia mengungkapkan kekhawatiran atas provokasi kepada mahasiswa untuk menangkap dirinya.
Bahkan Ketua DPP Partai Demokrat Andi Arief dalam tweetnya terang-terangan menuding Istana Kepresidenan lah yang menyuruh orang untuk berdemo ke kediaman SBY.
Istana pun bereaksi menampik tudingan sang mantan presiden.
Menurut saya sih nggak usah dikhawatirkan, karena itu kan kewajiban negara melindungi mantan-mantan presiden dan masih ada pengawal juga.
Menurut saya sih kan tidak perlu.
Itu saya juga hadir di acara itu pagi.
Saya diminta untuk menyampaikan beberapa kemajuan dalam 2 tahun pemerintahan.
Ya, biasa dialog begitu aja. Ya, kita akan kembali melihat bagaimana.

Yang melihat ini kayaknya hubungannya.
Dalamnya sebenarnya nggak ada apa-apa gitu kalau menurut Anda. Ya panas lah, panas. Panas Anda lihat. Panas, panas. Dalam titik ini, minggu ini, setelah minggu lalu kita kan membahas juga kurang lebih hal yang sama.
Minggu ini Anda melihat semakin derajatnya itu semakin panas, butuh aspirin lebih.
Dari awal kurang lebihnya sama.
Ya saling, kalau dari bahasa dramanya itu saling kepingin diperhatikan gitu lah.
Gengsinya pada muncul.
Tapi kalau yang minggu ini mungkin lebih khusus karena orang orang kedua ketiga.
Hanya Pak SBY atau siapa ini yang suaranya aneh gitu.
Jadi malah memperkeruh suasananya itu.
Suasana yang dari Pak SBY-nya atau dari presidennya?
Karena memang satu sama lain saling mengklaim atau saling apa ya, saling melihat bahwa situ yang memanasi, kami hanya menjawab.
Sama-sama seperti itu.
Bahkan dengan kepergian sekali lagi actionnya Pak Jokowi kembali lagi ke Hambalang.
Saya ada di sana.
Waktu Hari Pers Nasional.
Hari Pers Nasional yang perginya ke sana.
Di pidatonya juga.
Sekarang pada demen media sosial.
Senang nge-tweet dan lain sebagainya.
Tapi kalau saya malah kadang-kadang merasa begini.
Ada masukan masukan, ada kritik kritik yang.
Nah, sampingannya ini kayak tadi yang Andi Arief apa siapa gitu yang juga nge-tweetnya.
Kan lucu.
Ini diperintah istana loh.
Itu tuduhan.
Andi Arief itu kan ketua DPP Partai Demokrat.
Gitu kan bisa dianggap menjadi representasi dari partai gitu.
Nah, kenapa dia gitu?
Kecuali dia memberi bukti bahwa ini ada dari istananya begini.
Kalau enggak kan lucu banget gitu lah.
Itu yang menjadi lebih keruh dalam pengertian nggak benar.
Kalau cuma saya kok diperlakukan tidak adil.
Saya kira subjektif boleh-boleh aja.
Tapi Anda melihatnya ini perangnya sudah perang terbuka.
Atau memang ini sebenarnya perang yang media aja yang terlalu melebih-lebihkan gitu menurut Anda?
Enggak, media nggak mungkin melebih-lebihkan.
Saya kemarin itu mengatakan kurang lebihnya di.
Itu gini, janganlah menganggap media abal abal itu nggak penting.
Karena informasinya justru beberapa itu muncul dari media abal-abal.
Mereka yang sebutkan nggak bagus atau media sosial yang nggak ini.
Jangan lupa kasus Habib Rizik ini atau kisah cintanya.
Yang dijudulin itu dari media-media semacam ini.
Yang mengingatkan bahwa ada peristiwa semacam ini baru media utama.
Kebenarannya harus kita verifikasi dulu.
Dan harus segera muncul.
Nah, jangan lupa juga yang memulai begini.
Sama juga tidak mungkinlah antara Pak SBY sama Pak Jokowi ini terjadi sindir menyindir.
Langsung atau tidak.
Hanya karena peran media.
Memang ada permasalahan permasalahan yang menurut saya belum clear.
Istilahnya kalau nanti setelah pilkada DKI ini masih begini, ya udah kita terima sebagai orang orang yang arif dan arif berbicara dan kita mendengarkan.
Saya yakin Anda juga terima kalau saya stop dulu dialog kita.
Kita akan lanjutkan dialog ini usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami. Tidak hanya Mas Arswendo Atmowiloto yang bersama kami di
Terima kasih Mas Bambang sudah datang.
Kita akan membahas, kita tadi sudah membahas bagaimana tiga topik utama di minggu ini yang menjadi top of mind.
Nah, kita baru masuk topik pertama, bagaimana publik melihat dan media melihat ini sepertinya hubungan antara presiden ke-6 dengan presiden ke-7 ini.
Bukannya semakin dingin, semakin landai, semakin stabil.
Kok kayaknya minggu ini juga semakin panas, apalagi ada tuduhan penggerakan demo dan juga ya banyak hal lain gitu.
Mas Bambang melihatnya seperti apa? Apakah betul semakin panas?
Saya rasa ini semakin panasnya efek dari pilkada DKI aja.
Karena kebetulan anaknya presiden ke-6 ini maju melawan yang didukung oleh pemerintah sekarang, oleh presiden ke-7 ya sekarang ya.
Sementara presiden ketujuh ini harus menghormati presiden kelima.
Dan kita semua wartawan senior tahu presiden kelima itu benci sekali sama presiden keenam.
Jadi ya marahan. Jadi ini kayak sinetron ini.
Ini clear sekali itu, apa petanya seperti
Sangat clear ya.
Jadi kebawa ini semua. Jadi hubungan emosional yang menurut saya kurang sehat sebetulnya.
Kurang sehat. Tapi kemudian kalau kita publik dipertontonkan bagaimana antara negarawan elit politik seperti ini dengan bahasa-bahasa komunikasi.
Anda melihatnya bagi
Publik sendiri seperti apa, Mas?
Kalau saya sih melihat, kalau saya pribadi melihat ini contoh bahwa mereka belum bisa jadi negarawan.
Mereka masih jadi politisi.
Jadi baik presiden kelima kita, presiden keenam kita maupun presiden ketujuh kita ternyata belum bisa jadi negarawan.
Ya nggak apa-apa, hak mereka juga gitu.
Oke, Mas Arswendo, kalau Anda melihatnya, kalau tadi kita lihat eskalasinya kok memang betul ya semakin panas.
Bahkan Pak SBY sendiri melihat bahwa.
Lagi-lagi merasa saya ini dizolimi.
Kemudian apa namanya, rumah saya digeruduk oleh orang, bahkan mengadu.
Bahkan yang menjadi viral justru tweet kepada Kapolri dan bapak Presiden itu yang kemudian menjadi viral di sosial media.
Gitu. Kalau Anda melihat pola komunikasi di antara pemimpin bangsa, dua presiden ini.
Bagaimana Presiden SBY mengeluarkan unek-uneknya seperti itu dengan sangat terbuka, sangat gamblang.
Bahasa bahasanya sangat mudah dicerna.
Kemudian Presiden Jokowi nampaknya tidak menjawab.
Dengan bahasa yang gamblang, tapi menjawab dengan bahasa bahasa high context yang mungkin kita harus butuh Anda untuk menerjemahkan gitu.
Anda melihatnya seperti apa?
Ya rada dibutuhkan Jawa dikit gitu loh untuk memahami ini gayanya.
Sebenarnya dua-duanya begitu.
Cuman Pak SBY yang sekarang sekarang ini lebih jauh lebih terbuka.
Sebetulnya juga Pak Jokowi ini kan mainnya main Jawa banget gitu loh.
Bayangkan lagi ribut begitu, udahlah.
Orang tiba-tiba menerjemahkan.
Semuanya, oh ya bola udah di tangan Pak Presiden Jokowi ini misalnya.
Di Jawa biasa sekali itu panah memanah.
Tapi ini berarti kalau di Jawa, panah itu ada lagu yang agak panjang dikit.
Pelakunya.
Di panah, ngisor, gelagah dan sebagainya.
TKT itu bisa berarti burung kecil, tapi bisa berarti tekad.
Sekarang tekadnya udah jelas, sasarannya udah jelas.
Saya tidak akan keliru lagi.
Nah, hal hal semacam ini bahasa bahasa ya kebetulan atau tidak dipergunakan.
Secara sadar oleh presiden kita.
Kemarin kita di Aman berdua nih.
Begitu pembukaan ngomongin tentang hoax ini sama.
Kok sekarang semuanya, bukan cuma bupati, bukan ini, presiden aja suka main tweet.
Nggak apa-apa juga, memang itu realitasnya.
Bukan hanya itu.
Singkat sekali itu sambutannya.
Yang ada 15 menit atau apa.
Langsung pergi ke proyek-proyek.
Mangkrak. Dan pada titik itulah.
Kemudian beritanya menjadi di situ.
Itu konteksnya apa yang ingin
Ditunjukkan oleh Pak Jokowi itu pasti ada maksud tertentu.
Atau memang ya memang ini hanya kerja presiden?
Pilihannya kan banyak, dia masih.
Di situ bisa sebelumnya ke toko.
Buku itu dan lain sebagainya, buku yang.
Ya nggak usah lah di ini yang dipilih.
Atau apa-apa, tapi dia langsung pergi.
Dan diumumkan saya mau meninjau.
Proyek ini. Langsung udah.
Ke sana ini mungkin proyek pertanian.
Mungkin apa? Eh, ternyata.
Yang mangkrak ini dan lain sebagainya.
Pukul anak sindir menantunya terlalu.
Mari kita tanya salah satu.
Pimpinan Partai Demokrat kita sudah.
Tersambung dengan Wakil Sekjen Partai Demokrat,
Mas Didi Irawadi Syamsuddin. Selamat malam.
Mas Didi. Terima kasih sudah.
Bergabung lagi bersama kita.
Mas Aswendo sama Mas Bambang Harimurti.
Ya, selamat malam. Betul. Ya, selamat malam. Yang mau
ya selamat malam
Mas Didi kasihan loh dia.
Jawabin terus dan susah.
Padahal Anda yang kipas-kipasin Mas Didi.
Yang harus dijawab. Ini pertanyaan ketiga.
Isunya apa nih? Aku nggak tahu.
Isunya mudah-mudahan nggak berat-berat.
Enggak, pastinya kita nggak berat minggu ini. Bagaimana?
Udah minggu tenang, udah nggak berat lagi.
Bung Didi, dari ketiga orang ini.
Ada Mas Arswendo, ada Mas Bambang Harimurti.
Ada saya ingin tanya sebenarnya.
Pak SBY ini kesel betul.
Nggak sih sama istana kepresidenan atau
Memang nggak biasa-biasa aja sebenarnya.
Kalau kita melihat tweetnya, kemudian.
Ada juga Andi Arief, Ketua DPP Partai Demokrat.
Mengatakan bahwa istana yang memerintahkan.
Para pendemo untuk mengepung.
Rumah Pak SBY, hal-hal seperti ini.
Kan membuat publik menyimpulkan.
Bahwa ini ada hubungan yang semakin panas.
Antara Pak Jokowi dan Pak SBY.
Jadi begini, apa pun.
Yang terjadi belakangan ini ya.
Fitnah dan sebagainya.
Tentu ini nggak bisa dibiarkan.
Nah, jadi saya ingin melihat begini ya.
Ini kan kaitannya bagaimana.
Komunikasi tadi kalau nggak salah.
Tadi telepon bagaimana antara.
Istana dengan Pak SBY begitu ya.
Nah, jadi menurut saya begini ya.
Saat ini adalah harus.
Ada kemauan dari kita bersama.
Bagi kita bersama bagaimana.
Yang selama ini.
Tidak baik ya.
Yang tidak benar ya, baik menimpa.
Pak SBY, mungkin juga menimpa.
Pak Jokowi bersama.
Ada keterbukaan, saling terbuka.
Karena menurut hemat saya.
Tidak ada masalah pribadi antara.
Pak Jokowi dan Pak SBY.
Nah, dalam konteks ini.
Dalam konteks Indonesia saat ini ya.
Tentunya orang yang paling
Berpengaruh ya, pemimpin.
Tertinggi negeri ini kan Pak Jokowi ya.
Peluang, punya ruang.
Untuk mempersiapkan kita semua.
Nah, Pak SBY di sini adalah.
Presiden dua kali.
Republik ini, presiden terpilih dua kali.
Punya peluang untuk bisa.
Duduk bersama ya untuk bisa.
Berbicara, tentu dalam konteks.
Begini ya, gara-gara.
Kemarin yang kita nggak bisa terima ketika.
Pak SBY melontarkan hal ini.
Lalu ada serangan-serangan dari
Sebagian orang dekat seolah-olah.
Kita meminta-minta, merengek-rengek.
Tidak sah dan.
Pemikiran kerdil, maaf, maaf saya katakan.
Mengenai demo sendiri gimana Mas Didi?
Ada anggapan bahwa istana yang menggerakkan gitu.
Nah, kalau lihat dari
Indikasi-indikasinya ya itu udah.
Jadi berita di mana-mana.
Ada seorang oknum.
Dari partai berkumpul.
Di sana. Nah ini kalau soal
Ini kebetulan mahasiswa yang hadir di sana. Ya.
Di salah satu stasiun TV.
Ya, ini salah satu mahasiswa dari.
Apa namanya di selatan itu.
Mereka mengakui pada
Tujuannya kumpul di Cibubur itu.
Adalah untuk bicara NKRI.
Pancasila dan sebagainya, tiba-tiba.
Di tengah pembicaraan.
Ada yang membelokkan.
Ke arah mendorong-dorong untuk.
Melakukan demo. Ini mahasiswanya.
Bisa diundang kapan-kapan ya.
Pimpinan di Siapa yang menggerakkan?
Membelokkan itu siapa dari investigasi?
Partai Demokrat. Ya itu kan sudah ramai.
Udah jadi viral dan sebagainya.
Lalu ada kehadiran juga.
Salah satu petinggi.
Yang hadir di sana. Kepala staf presiden maksud Anda? Yang
Itu salah satu oknum partai itu.
Ini udah ramai beritanya ya.
Di acara itu yang acara.
Sebenarnya bagi mahasiswa.
Menyangkut persatuan dan kesatuan NKRI.
Ini kan sangat gak baik, apalagi menjelang.
Di zaman Pak SBY dulu ya, bicara dulu. Di zaman Pak SBY, 10
Tahun ya.
Pak SBY itu bagaimana menjaga.
Seluruh mantan presiden ya.
Mulai dari Pak Habibie.
Ibu Mega dan semua dijaga.
Kehormatannya dan segala macam.
Jadi saya kira.
Kepala negara sekarang.
Bagi kita semua menjaga para mantan.
Mantan presiden kita dengan baik.
Saya kira itu yang paling penting ya.
Jadi negara agak alfa.
Dalam hal itu.
Yang kemudian dikritisi oleh Pak SB.
Dan Partai Demokrat ya Mas Didi ya.
Agak alfa untuk menjaga keselamatan mungkin.
Atau mungkin ketenangan para mantan presiden itu tadi ya.
Dengan membiarkan demonstrasi.
Negara harus menjaga para mantan ini.
Demo ke kediaman itu pertama melanggar hukum.
Nggak boleh ada Demokrat kediaman.
Bayangkan aparat keamanan.
Dalam hal ini polisi kan punya intel ya.
Punya intel kok bisa kecolongan.
Hal yang sama kan nggak pernah terjadi.
Di 10 tahun itu kepada para mantan presiden yang lain ya.
Kalaupun ada demo mungkin kalau ke kantor.
Ya segala itu ya, itu hal yang lain.
Tapi kekediaman ini.
Dijaga benar-benar.
Harusnya intel dari kepolisian.
Bahkan harusnya tidak memperbolehkan demo tanpa izin. Gitu.
Mas Didi, yang terakhir kemarin itu.
Pak Presiden Jokowi ketika apa namanya berkunjung.
Atau melakukan kunjungan kerja ke Maluku.
Sempat mengunjungi proyek, salah satu proyek mangkrak di sana.
Yang kemudian diinisiasi pada zaman Presiden SBY.
Banyak kemudian publik lagi mengait-ngaitkan.
Ini kayaknya.
Jawaban Anda.
Partai Demokrat dan Pak SBY sendiri.
Merasa tersindir nggak sih dengan belusukan Pak Jokowi?
Ini ya.
Saya kira para mantan presiden.
Tentu ada keberhasilan-keberhasilan.
Juga mungkin ada yang belum selesai.
Tidak hanya di zaman Pak SBY.
Di zaman mantan presiden sebelumnya ada hal.
Tapi jangan melihat mungkin ada yang belum selesai.
Tapi kan ada yang gunting pita oleh presiden baru kan.
Tapi Bung Didi, kalau saya boleh.
Kalau saya boleh potong.
Mangkrak itu bukan belum selesai.
Halo. Kalau mangkrak loh. Iya.
Silakan, silakan Mas Didi.
Jadi tolong dilihat juga keberhasilan-keberhasilan pencapaian-pencapaian di zaman Pak SBY.
Yang mana misalnya pendapatan dari pajak.
Hutang luar negeri yang selesai dengan IMF tidak ada.
Lalu pembangunan infrastruktur yang selesai.
Tapi pasti ada kekurangan-kekurangan juga. Dan
Proyek yang belum selesai, kemudian pimpinannya di zaman era Pak Jokowi kan ada.
Yang paling penting Partai Demokrat tidak tersindir ya.
Mas Didi dengan belusukannya Pak Jokowi kemarin itu ya?
Ya, nampaknya kami mengalami kendala komunikasi dengan Mas Didi Irawadi Syamsuddin.
Terima kasih Mas Didi, kita potong saja.
Mas Bambang, gimana melihat ini kalau ada eskalasi yang semakin tinggi ini?
Bahkan Mas Didi tadi semangatnya masih berapi-api gitu menjawab hal ini.
Ya, kalau menurut saya memang sistem demokrasi itu memang harusnya kan.
Ada oposisi dan ada pemerintah.
Sehat sekali.
Itu sehat maksudnya selama semuanya bermain dalam pertarungan politik itu kan dengan ucapan.
Ya, dengan ucapan. Selama kita berantemnya dalam ucapan, ya kita sehat.
Karena kan kalau kita jangan lupa yang namanya parlemen itu kan dari kata parle.
Parley itu kan kata.
Bicara memang itu tadi.
Memang begitulah cara demokrasi itu adalah perlombaan dengan pertarungan dengan kata-kata.
Selama kita bisa menjaga itu di situ, menurut saya.
Bagus.
Saya contoh lah kayak pilkada DKI ini.
Mungkin sampai ada orang yang unfriend, sampai kakak adik nggak mau ngomong, suami istri mau cerai, apa segala macam.
Mungkin kelihatannya dampaknya negatif, tapi selama ini kan kita lihat tidak ada kekerasan.
Selama kita bisa mempertahankan bicara di cyber, ngomong macam-macam, nggak apa-apa kalau menurut saya.
Sehat dalam diri.
Walaupun kita harus bayar dengan hoax.
Tapi saya percaya begini, orang orang Indonesia itu sudah cukup pandai ya untuk membedakan itu.
Memang perlu ada pembelajaran dan ketipu dulu itu wajar.
Namanya ada teknologi baru masa langsung pindah.
oh ke sekolah ya
Seperti naik sepeda lah, belajar naik sepeda kan jatuh-jatuh dulu.
Yang penting jangan sampai mati gitu.
Tapi luka-luka sedikit wajar.
Lama-lama akan jadi lihai dan pandai.
Dan mutu demokrasi kita akan lebih baik.
Mas Arswendo, Anda melihat bahwa ke depannya ini dalam beberapa waktu ke depan, paling tidak setelah Pilkada DKI Jakarta putaran pertama lah, ini hubungannya akan semakin baik atau cenderungnya tidak malah?
Karena publik kan pengen ngelihatnya semua pemimpin seperti Presiden Amerika yang bergandengan tangan gitu.
ya bergandengan tangan mungkin sulit lah
Presiden dan mantan presiden misalnya semuanya bergandengan tangan semua.
Jangan lupa ribut-ribut antara Pak SBY dan Pak Jokowi ini memuncaknya setelah.
Sebelumnya nggak begitu ini.
Ya ada pasti yang satu safari, satu ini.
Tapi udah berhenti di situ.
Tapi ini kan berlanjut.
Kemudian ada soal demo, soal apa dan sebagainya.
Nah, seperti tadi dibilang Bung Didi, saya cuma mau ngomentarin gini.
Kan jasanya yang lain ada.
Iya, jasanya yang lain ada dan juga udah disebutin.
Tapi kalau ke Ambon dan proyek-proyek ya itu juga salah satu kegiatan.
Kira-kira itu kemudian ditafsirkan bahwa, wah, ini nggak bisa dong hanya menyudutkan aja.
Anda lihat itu sengaja ya dilakukan oleh Presiden Jokowi untuk memberikan.
Nggak ada yang kebetulan lah untuk kelas.
Tapi menurut saya ini akan menarik menurut saya.
Begini, sebetulnya kalau saya melihat ini kan terjadi setelah Agus masuk dan ternyata hasil surveinya paling tinggi.
Jadi buat kelompok pemerintah yang menjagokan Ahok, ini ancaman paling besar.
Karena itu kita lihat semua serangan ditujukan pada Agus.
Tapi Agus itu kan orang baru.
Jadi untuk cari kesalahannya kan belum ada.
Nah, tapi kalau Pak SBY setelah jadi presiden 10 tahun kan orang yang sebel udah banyak.
Nah, itu mainkan.
Jadi seperti pepatah Medan itu ya, pukul anak sindir mantu.
Tapi ini nanti itu yang menarik.
Ini ya seandainya nih nanti kalau kita lihat hasil poll kan kelihatannya Agus yang akan tersingkir.
Nah, nanti siap calon yang dua yang maju ini, siapa yang bisa meraih dukungannya pendukung Agus?
Pada saat itu nanti kepentingan politik Pak Jokowi adalah mendekati Pak SBY. Jadi nanti ini akan berubah. Di putaran kedua terjadi dinamika yang berbeda. Kalau ada putaran kedua. Tapi kalau kita lihat survei.
Kan kelihatannya Kemungkinan besar.
Sangat besar kemungkinannya putaran kedua. Semua lembaga survei. Tapi kita akan bahas mengenai
Pilkada DKI Jakarta.

Akhir minggu ini juga diwarnai oleh aksi 112 atau 11-2 di Masjid Istiqlal Jakarta Pusat.
Di mana sejumlah cerita mengiringi aksi yang digawangi.
Oleh Forum Umat Islam dan juga GNPF MUI.
Kita lihat liputan pengantarnya. Sabtu 11 Februari, ribuan orang yang berasal
Berasal dari sejumlah daerah memenuhi Masjid Istiqlal Jakarta Pusat. Awalnya
Massa akan melakukan long march dari Monas.
Jadi aksi zikir bersama.
Aksi ini menuai tanggapan pro dan kontra.
Karena dilakukan pada saat memasuki masa tenang kampanye.
FUI sebagai penggagas aksi berdalih.
Gerakan ini dilaksanakan sebagai bentuk penolakan kriminalisasi terhadap ulama.
Dan tidak ada unsur politik sama sekali.
Dalam aksi tersebut, calon gubernur nomor urut 1 Agus Harimurti Yudhoyono.
Serta pasangan calon nomor urut 3 Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Ikut serta menjalankan salat subuh berjamaah yang dilanjutkan dengan zikir bersama.
Sejumlah cerita juga mewarnai aksi ini.
Indahnya keberagaman ditunjukkan saat peserta aksi menolong sepasang calon pengantin.
Yang akan menikah di gereja katedral.
Asido dan Felicia, pasangan yang terjebak di tengah kemacetan.
Akibat tumpahnya massa harus berjalan kaki menuju gereja.
Peserta aksi sigap memayungi, memberi jalan, dan mengawal pasangan tersebut menuju katedral.
Namun sayang, indahnya sikap tenggang rasa itu tercoreng oleh kejadian pemukulan terhadap
Seorang jurnalis wanita TV swasta yang meliput aksi tersebut.
Desi dan juru kameranya yang menjadi korban pemukulan.
Melaporkan kejadian itu ke Kepolisian Resor Jakarta Pusat.
Cuci Bancin, CNN Indonesia.
Meskipun dianggap sebagai aksi moral dan keagamaan.
Tapi ini mendapatkan perhatian luas.
Dari publik, mendapatkan reaksi keras juga dari pemerintah.
Bahkan pemerintah beberapa kali menggelar konferensi pers untuk bisa menghadapi hal ini.
Ya, saya pikir memang kalau saya kira mungkin jumlahnya sekitar 300 ribu kali ya.
Karena kalau kita lihat kan Masjid Istiqlal sama tempat parkirnya kalau penuh tuh 200 ribu.
Ini kan masih melebar lagi gitu ya.
Jumlah segitu bisa aman itu menurut saya satu prestasi.
Baik kita apresiasi polisi kita yang bisa menjaganya itu.
Maupun pengorganisasi.
Walaupun kita sesalkan sampai ada wartawan yang dipukul.
Karena itu merugikan pengorganisasi itu.
Ya kan, itu sangat merugikan ya.
Jadi apa mereka nggak bisa.
Senilai rusak susu sebelang.
Jadi itu modus mereka.
Walaupun ada juga kisah di mana ada pasangan yang mau menikah di katedral.
Nah, sebetulnya harusnya mereka lebih ke situ.
Tapi ya udahlah, ini kan udah kejadian.
Walaupun ya prinsipnya sih kalau menurut saya 300 ribu banyak.
Tapi kan penduduk Indonesia 250 juta. Tapi menurut Anda pemerintah yang sebegitu reaktifnya, Mas Bambang, untuk bisa menahan, melarang.
Dengan ini menurut Anda wajar apa tidak? Saya rasa wajar lah, 300, sebab kita tuh belum ada budaya.
Kayak di Washington DC 1 juta orang march dengan damai, seru malah ya. Di kita kan biasanya baru.
Berapa puluh ribu udah bakar. Nah, ini 300 ribu wajar kalau kita masih jaga-jaga lah. Karena
Yang nunggangin itu gampang. Ya, tapi bahwa kenyataannya menurut kalau saya sih lihat dari 411.
Makin ke sini kelihatannya kita makin oke lah, makin dewasa gitu ya. Mudah-mudahan ini bisa.
Bertahan terus gitu loh. Dan ya, bahwa dia tetap sebagai. bertahan sebagai gerakan politik apa
Bahwa dalam demokrasi itu kita boleh nggak setuju. Saya misalnya nggak setuju dengan kelompok ini, tapi itu hak.
Mereka kan untuk datang mengekspresikan secara damai. Itu hak konstitusional, nggak bisa diganggu.
Tapi kalau dia melanggar, nah menurut saya jauh lebih simpati pada 300-an ribu yang.
Ini ketimbang orang yang jelas-jelas melanggar hukum mendemo tempatnya Pak SBY. Karena itu jelas.
Jelas menurut saya yang seperti itu memang harus ditindak tegas. Supaya kita kasih garis loh.
Bukan dilarang demonya, orang demo itu hak kamu kok. Tapi kan ada aturan-aturan yang kita sepakati.
Malam nggak boleh. Kalau gitu kan enak kalau satu saat bisa 2 juta orang demo tapi suasananya.
Menyenangkan gitu kan. Tapi ini menggabungkan antara politik dengan politik. Enak.
Dengan apa namanya moral keagamaan ini kemudian menjadi sebuah gerakan tertentu. Anda melihat ini.
Dalam demokrasi kita, kita sudah mulai terbiasa nggak sih dengan ini, Mas Arswendo atau Mas Kalau menurut saya mah justru itu.
Menurut saya dulu tuh kan kalau kita bicara tentang demo oleh kelompok agama pasti.
Rusuh, benar nggak zaman dulu? Apalagi zaman Orde Baru, udah nggak mungkin aja deh. Pasti ujungnya.
Rusuh gitu. Tapi sekarang kita lihat ada fenomena baru di mana orang ngumpul dengan atribut agama.
Tapi relatif lah bisa menjaga. Karena kalau kita lihat demo anti Trump di Amerika kan juga.
Ada yang babak belur juga ya, adalah satu dua orang ya, termasuk wartawan gitu. Tapi maksud
Saya kalau lihat positifnya baik sih. Menurut saya kita beruntung juga ada Ahok yang bisa.
ada gerakan gerakan ini dan menunjukkan menguji kematangan dari demokrasi kita tapi kemudian
Menguji kematangan dari demokrasi kita. Tapi yang kemudian.
Menjadi kita sesalkan ketika salah satu jurnalis rekan kita juga mendapat perlakuan kasar. Kita saksikan dulu.
Pernyataan dari Desi Fitriani yang kemudian mengaku mendapatkan perlakuan kasar selama melakukan.
Peliputan di aksi 11-2 kemarin. Tiba-tiba ada yang teriak, "Metro TV tuh ada Metro TV tuh," katanya, "usir, usir, usir."
Dia bilang kayak gitu. Terus udah gitu teman saya kameramen sama security yang barengan itu kan lihat.
Waktu di orang-orang pada sorakin mereka turun barengan, nggak jadi naik lagi.
Nah, datang ini pengamanan mereka sendirilah dari laskarnya mereka, pakaian putih-putih itu. Terus bilang.
Itu, Mbak mendingan keluar aja, keluar. Dia bilang, loh saya nggak ngapa-ngapain, saya liputan di sini.
Dia bilang gitu. Udah keluar aja keluar, dia bilang gitu. Udah akhirnya mereka ya kita ikut aja kan.
Oke ya Pak, saya keluar. Nah, digiring keluar sama mereka. Begitu mereka giring keluar, sampai
Di sepanjang jalan keluar itu mereka mukulin. Itu masa kan kanan kiri.
Mukul kanan, mukul kiri, terus sudah gitu ada yang nendang. Yang di depan itu kameramen. Kameramen.
Mereka juga kena tendang juga, kena pukul juga, terus udah gitu di belakang juga Pak Yudi.
Juga kena juga, jadi kita bertiga, tiga-tiganya tuh kena pukul, kena tendang. Saya pribadi, saya justru para
Jurnalis yang berbeda pun tidak ada masalah, ya. Kan masing-masing melaksanakan tugasnya. Biarlah.
Mereka menyiarkan sesuai sudut pandang mereka. Ya, toh masih banyak juga jurnalis lain yang bisa memberikan.
Perbandingan. Jadi andaikan itu terjadi.
Itu pasti adalah spontanitas.
Di sisi lain juga para jurnalis.
Yang mungkin mengalami itu perlu juga.
Menyadari hal-hal yang barangkali sensitif.
Di masyarakat, apalagi ketika.
Ada acara-acara yang seperti itu.
Tapi dari GNPF tidak pernah ada.
Ketidaksukaan, tidak pernah.
Mas Arswendo, melihatnya seperti apa?
Ini kan sisi lain gerakan.
Moralnya kita setujui, ibadahnya.
Ujaran kebencian, pemukulan, kemudian.
Meskipun tadi dibantah juga.
Oleh penyelenggara bahwa itu.
Oknum-oknum yang bisa saja terjadi.
Di mana pun dan kapan pun gitu.
Ya, memang tanggung jawab untuk penyelenggaraan ini.
Dengan aman susah.
Seperti tadi dibilang Bung Bambang tadi.
Tapi ini tuntutan.
Dan inilah yang harus kita.
Prosesnya ke arah sana.
Desi ini wartawan investigasi.
Yang luar biasa, keren dia.
Disandra di mana dia.
Sendirian bisa muncul ke sana.
Sebagai wartawan cukup bagus lah.
Dan mencari sumber berita yang benar.
Berimbang dan lain sebagainya. Nah.
Kenapa itu disayangkan, Bud?
Aksi yang bagus tadi.
Gerakan moral yang luar biasa.
Tadi 300 ribu yang.
Atau lebih atau yang aman.
Tentram, beritanya tiba-tiba berubah menjadi.
Hanya kita mempersoalkan kok ada yang.
Dipukulin atau diludahin atau apa.
Itu harusnya nggak usah terjadi.
Siapa ini? Proses ke arah situlah.
Yang harus kita sadari semuanya.
Baik, mungkin terlalu tinggi lah.
Wartawannya juga gimana.
Nahan diri atau dari kostumnya dia harus lebih.
Bagaimana masyarakat Indonesia.
Pemimpinnya, elitnya, para ulama tokoh agamanya.
Dan juga sampai ke apa namanya umatnya.
Juga mengelola perbedaan ini dengan sangat baik.
Justru menurut saya harusnya ini kan.
Kesempatan ya untuk mendidik publik gitu.
atau mendidik bersama dengan orang lain ya

atau mendidik bersama dengan orang lain ya
atau mendidik bersama gitu
Pelaksananya.
Loh, justru mereka harus bilang kita justru harus dikutip.
Kan mereka menuduh nih kan.
Metro TV sebagai berpihak pihak sana.
Nggak apa-apa juga. Itu kan tuduhan mereka.
Ya mereka justru pimpinannya harus bilang.
Justru kita mesti kasih kesempatan pada TV ini.
Untuk meliput kita, melihat kita apa adanya.
Karena itu adalah argumen yang paling sahih.
Paling kuat gitu ya.
Menunjukkan bahwa kita bukan radikal.
kita bukan ini

Dan harus tanggung jawab.
Kedua, saya sebagai mantan Dewan Pers.
Itu kan sudah pelanggaran terhadap.
Undang-undang pers ya.
Itu kalau menurut saya harus diproses.
Itu maksimum bisa 2 tahun penjara.
Dan saya rasa harus diproses.
Harus kelihatan Untuk pembelajaran publik juga kan, Mas Bambang, ya?
Kalau ininya pinter kepala dia akan proses itu.
Anak buahnya yang gagal itu.
Mas Arswendo terakhir sebelum kita pindah ke topik yang lain.
Debat Pilkada DKI Jakarta menuju ke Pilkada serentak ini.
Apakah ini menjadi pembelajaran yang baik nggak?
maksudnya untuk publik
Bagaimana kalau kita lihat gerakan seperti ini?
Ini akan terus sustain nggak sih, Mas Arswendo?
Gerakan gerakan gerakan gerakan ini kan.
Ketika sukses 411 kemudian dilanjutkan 212.
lanjut lagi ke satu ratus dua belas
Ini kemudian akan ada repetisi repetisi seperti ini nggak?
Selama bagus dan baik.
Akan sukses dan masyarakat akan lebih bisa menerima.
Bagaimana negara mengelola kekhawatirannya dengan seperti ini?
Negara kemarin terlihat sekali khawatir, Mas Arswendo.
Barangkali juga negara lebih tahu, intelnya udah laporan.
Sebetulnya ini kalau tadi Bambang juga mengatakan.
Inilah yang sebetulnya yang luar biasa ini.
Nah, ini kita istilah saya selalu mengandaikan sebagai orang yang optimistis itu.
Proses.
Pikir orang yang saleh, bukan?
Inilah yang sedang ke arah proses.
kalau tadi istilah kamu gerakan mula ini nanti ada lagi tentang kehadiran
Ada lagi tentang korupsi misalnya.
Misalnya saja bahwa korupsi itu ternyata.
Kita semuanya akan mendukung sana, bukan lagi.
Hanya kelompok tertentu atau agama tertentu.
Semua masyarakat pasti akan lebih mendukung.
Menurut survei Indikator Politik Indonesia,
Berdebat secara berkualitas dalam debat ke kandidat yang 1, 2, dan 3.
Sehingga publik bisa memilih menjadi lebih baik.
Nah, kita akan bahas mengenai debat terakhir, debat final menuju Pilkada DKI Jakarta.

Mayoritas warga Jakarta menginginkan gubernur baru.
Jelas di situ dia, mereka menginginkan perubahan.
Pak Basuki lugas.
menyampaikan apa yang dipikirkan
Menyampaikan apa yang dipikirkan.
Tetapi tentunya harus bisa dibedakan.
Antara tegas dengan kasar.
Dan di sinilah yang ingin menjadi pembeda bagi saya.
Tegas tidak harus kasar.
Tegas tidak harus beringas.
Tetapi tegas itu adalah tetap beretika.
Pak Anies adalah seorang yang pandai berkata-kata tentunya.
Dengan teori dan lain sebagainya.
Tetapi saya sampai dengan hari ini masih mempertanyakan.

dengan teori dan lain sebagainya tetapi saya sampai dengan hari ini masih mempertanyakan tentang
integritas dan konsistensi beliau sebagai pemimpin

untuk paslon nomor satu
Mereka berani menyampaikan sesuatu.
mereka berani menyampaikan sesuatu
Pun secara lapangan.
Aksi di lapangan.
Itu sulit dilaksanakan.
Tapi yakin banget.
Itu lebih hebat.

Pandai membuat satu opini di awang-awang.
Tetapi bukti-buktinya susah.
Pak Anies pernah jadi menteri.
Jadi menteri diberhentikan.
Karena tidak cepat.
Untuk mengeksekusi program.
Yang sudah digariskan.
Ini ibarat seperti om tante.
Yang datang ke rumah.
dia pengen dapat simpati sama anak anak kita
Pengen dapat simpati sama anak-anak kita.
Lalu semua diboleh-bolehin.
Mau dikasih 1 M yang nggak jelas.
Mau dikasih rumah yang murah.
Padahal nggak bisa dicicil aja nggak mampu.

Sensasi atau substansi?
Debat terakhir itu.
Anti klimaks, nggak meyakinkan tiga-tiganya.
Cuman ada yang bisa berani.
Ngomongnya terus terang.
Eh, kamu dulu dipecat dari menteri, yang satu.
Tentang apalah rumah terapung.
Nah, Ahok ini pakai.
Tante, om datang.
Jangan lupa juga ini kan hari hari terakhir.
Begini udah mereka.
Kemarin pun saya mengatakan.
Kalau tiap hari tiga tempat.
Atau bahkan lebih mereka harus menjawab.
Yang paling diprioritaskan.
mungkin sudah tidak punya lagi
Bahwa debat kandidat itu.
Mempengaruhi pilihan mereka.
Untuk mereka nanti memilih.
Mas Bambang, ini kalau kita melihat debat 1, 2, 3 ini evaluasi Anda?
Kalau menurut saya memang di Pilkada DKI ini.
Jadi penting karena apa?
Karena orang pertama.
Kalau menurut survei kekuatan tiganya kan relatif berimbang.
Dan kemudian yang
Yang masih bisa pindah itu cukup besar.
Karena kan debat itu.
Tidak akan mengubah yang udah fix.
Pendukung fanatik udah nggak mau debatnya.
Juga nggak ada masalah ya.
Jadi yang disasar itu kan yang belum menentukan pilihan.
Kemungkinan besar mereka akan golput.
Tapi yang lebih penting lagi adalah yang kira-kira.
Yang masih bisa pindah-pindah.
Nah, itu debat di sini.
Ya, cuma saya terus terang agak ya kritik.
Saya kepada pelaksana debat.
KPU itu mungkin karena.
Kebanyakan timnya akademis ya.
Pertanyaan Ibrahim terlalu ngambang.
Maksud saya harusnya tuh.
Bisa nanyain program kamu tentang.
Langsung detail aja.
Jangan orang itu bisa ngeles gitu, terus mengambang.
Sehingga kita itu ibaratnya mau.
Ini kan pemilih mau beli kucing.
Tugasnya debat itu mengeluarkan kucingnya.
Dari karung gitu loh. Ini.
Bukan ini kok kucingnya cuma diraba-raba aja.
Di dalam karung gitu.
Kalau saling sindir antara kandidat ini kan.
Kalau kita bicara substansi mungkin mereka.
Tetap memaparkan visi misi program kerja.
Tapi juga saling sindir menjatuhkan calon lain.
Kemudian ada kesan mengepung.
Petahana misalnya ini.
Aksi aksi seperti ini buat demokrasi.
Pembelajaran publik ini menurut Anda seperti apa?
Kalau menurut saya itu sih cuma riak-riak ya.
Tapi saya sebenarnya berharap gini, sebenarnya kan dalam pembangunan kota.
Itu sekarang ada pertarungan ideologi.
Yang keras ya. Kalau kita lihat.
Di dunia. Ada yang.
Mau pakai sistem gentrifikasi itu.
Kayak model Singapura gitu. Ya udah.
Pokoknya jadi bagus bahwa.
Orang miskinnya tergusur.
Selama ditampung di tempat yang oke.
Nggak apa-apa. Tapi ada konsep sekarang.
Di negara kayak Amerika.
Kalau dibangun dia punya hak untuk.
Kembali ke tempat itu.
Ini kan menurut saya yang begini-begini.
Jauh lebih menarik.
Paradigma, paradigma. Lebih prinsip dan
Ideologi. Nasib.
Tapi kan kalau kita bicara mengenai reklamasi, penggusuran ini kan.
Positioning dan diferensiasi antara ketiga calon kan sangat jelas.
Iya, itu harus dipertegas gitu.
Buat publik ini sangat menarik dan sangat menguntungkan bagi.
Bagi kita sebenarnya.
Itu bukan sekedar publik itu kemudian beralih.
Mendapat pengetahuan baru gitu.
Nah, itu yang menurut saya.
Akan menjadi pelajaran politik yang.
Kalau kita bicara pelajaran politik, Mas Arswendo, dalam proses.
Dinamika politik di ibu kota jelang pilkada.
DKI Jakarta selama kurun waktu 4.
Sampai 5 bulan terakhir ini Anda menganggapnya
Apakah memang ini menjadi pembelajaran publik?
Yang baik secara politik berdemokrasi.
Atau memang kita jadi semacam setback?
Ke beberapa dekade.
Sebelumnya di mana politik itu menjadi.
Begitu kasar dan bisa saling.
Kasar sekali gitu kalau kita melihatnya.
Ya dua-duanya mungkin. Ya ada beberapa yang.
Seperti tadi ya.
Pembelajaran untuk demokrasinya tinggi.
Tapi tadi juga dikatakan.
Tiba-tiba menjadi iya.
Suami istri pun bisa misalnya berbeda pendapat.
Saudara pun, teman sekantor.
Pun bisa. Nah, ini akan jadi.
Pembelajaran yang luar biasa setelah.
Tanggal 15 nanti diumumkan.
Dan ini oke lah.
Ya, menurut saya itu ya.
Yang akan menarik.
Kalau benar survei itu bahwa.
Ada dua putaran. Buat saya yang
Putaran kedua ini akan jadi pembelajaran yang sangat.
Tiba-tiba yang menang di dua.
Masuk putaran kedua, tiba-tiba.
Putaran yang kalah. Oke.
Jadi itu kan wah yang tadinya.
Dia pukul-pukulin, sekarang dia harus rangkul.
Ahok atau Agus yang maju gitu.
Ahok harus dan Agus pasti akan.
merebutkan anies gitu misalnya sama juga
kalau yang menang yang dua
Kalau yang menang yang.
Walaupun ini sudah terjadi.
Itu akan kita hadapi itu mas.
Ini kan sudah terjadi. Kita lihat misalnya Anies.
Yang tadinya anti Prabowo.
Di pilpres sekarang jadi didukung.
Ya. Terus kita lihat Ahok yang tadinya.
Dia bilang nggak mau didukung.
Masuk dicalonkan partai PDIP mau.
Independen sekarang jadi PDI.
Itu udah terjadi. Jadi bahwa dalam politik.
Itu memang begitu gitu pragmatis gitu ya. Pragmatis saja
Tapi buat publik.
Sendiri lagi-lagi ini kemudian.
Seperti apa Mas Arswendo kalau kita lihat?
Ketika para elitnya mempertontonkan pragmatisme.
Politik, bukan politik yang substansi.
Simbolis saja gitu. Anda melihatnya ini.
Termasuk masih dalam rangka.
Atau taraf yang cukup sehat ya sih?
Kalau saya sejauh ini masih.
Masih ya mungkin.
Saya terlalu optimistis sih, tapi.
Akan mereka apa ya?
Mereka akan ngejar sendiri.
Akan menjadi pelajaran.
Dengan sendirinya. Ya kecuali yang.
Tiba-tiba tadi contoh tadi.
Atau Anies pergi ke markas.
Benar, tapi suaranya jadi lain.
Atau Ahok yang masih.
Di pengadilan atau apa.
Misalnya tiba tiba mungkin dia juga dalam.
Kondisi itu dia bisa.
Mempunyai pembenaran, tapi ternyata.
Masyarakat tidak bisa menerima.
Untuk politisi dan juga masyarakat Indonesia.
Seberapa besar kita
Bisa menerima politisi-politisi yang
Kemudian memperjuangkan ketika saya memilih.
Ideologi A atau mazhab A.
Sampai titik darah penghabisan saya akan ada di situ.
Tanpa harus meskipun di kanan kiri saya.
Ada godaan-godaan yang cukup menggiurkan.
Dari segi elektoral misalnya gitu.
Menurut Anda seberapa bisa menerima kita?
yang kemudian punya visi
Politisinya nggak tahu, tapi masyarakatnya iya.
Kalau masyarakatnya itu sudah saya milih.
Bambang, selesai. Mau apa pun.
Juga dia jadi gondrong apa.
Jadi apa? I don't care. Saya.
Itu kan Mas Arswendo optimistis tadi kan.
Kalau Mas Bambang, kalau Anda melihat apa yang kemudian
Begini nih, di Indonesia itu kadang-kadang orang banyak yang ngerti.
Yang namanya politik itu adalah.
Ilmu mencari kompromi.
Yang paling didukung oleh.
Jadi sekarang tuh seolah olah kompromi itu jelek.
Kompromi itu kayak memang kerjaannya politisi.
Jadi bukan hitam putih kayak gitu ya? Enggak hitam putih.
Karena kan orang banyak, nggak mungkin.
Satu orang memegang monopoli kebenaran.
Sebetulnya intisarinya tuh politisi.
Itu orang yang jago berkomunikasi.
Saya kasih contoh Pak Ahok ya.
Dulu kan ketika dia calon independen.
Kan dia anti sekali sama partai politik.
Sampai dia punya lebih dari sejuta pendukung.
Orang yang anti partai politik.
Melihatkan bahwa dia.
Bahaya kalau di calon independen.
Kalau dia mau jadi gubernur dia harus.
Berkompromi dengan partai politik.
Dia jelaskan kepada orang-orang yang mendukung dengan partai politik.
Dan sebagian besar ternyata bisa.
Bisa terima. Gitu loh.
Itu pembelajaran baik.
Ya itu kan komunikasi, politik itu kan komunikasi.
Yang dikhawatirkan apa, Mas Arswendo?
Kalau tadi Anda kan begitu optimistis ini.
Kayaknya enggak. Masyarakat kita akan lebih belajar.
Politisi kita juga sangat belajar.
Ada orang-orang kelompok tertentu.
Yang tadi udah terlanjur terbelah.
Tadi saya nggak tahu persis apakah bisa.
Mereka hanya rukun pun.
Untuk kepentingan politik tadi.
Oke lah, dua putaran misalnya.
Yang ini terpaksa harus kompromi tadi.
Nah, itu jadi langgam yang.
Tapi ya itu bagian dari.
Atau ya dia milih jadi oposisi kan juga.
Ketika milih jadi oposisi, kita nggak punya tradisi.
Untuk begitu gitu loh. Iya.
Kecuali ke PDIP.
Golkar aja nggak tahan untuk nggak jadi oposisi.
Lebih nggak tahan.
Kalau kita bicara mengenai
Pilkada DKI Jakarta ini kan banyak yang.
Mas Arswendo dalam monolognya beberapa waktu lalu.
Ini mengatakan bahwa ini.
Giants juga ikut terjun dalam ini.
Sama seperti di Perancis lah.
Bahkan kadang-kadang udah bekas presiden jadi.
Karena atau di Seoul juga ya.
Memang barometer sih ibu kota itu ya.
Cuman bedanya kalau menurut saya.
Sebagai gubernur DKI itu.
Dia betul-betul bisa memberi dampak.
Yang nyata langsung ke rakyat.
Sebagai presiden itu jauh lebih susah.
Dan kebetulan tokoh-tokohnya memang sekarang.
Kita tahu kan ada anaknya.
Pak SBY yang dulu pilpres.
Kemudian ada Prabowo yang sekarang.
Menjagokan Anies gitu ya.
Yang dulunya musuhnya, kemudian ada.
Pak Ahok yang dulunya.
Calon dari Pak Prabowo.
Terus pindah sekarang.
Jadi calonnya PDIP ya.
Golkar, nah ini menurut saya. Padahal dia pernah keluar dari Golkar.
Dan saya senangnya.
Ujung-ujungnya partai politik sekarang.
Tahu diri. Dia akan mencari.
Calon yang memang didukung rakyat.
Iya. Jadi tidak akan mengabaikan.
Kualitas juga, makanya kemudian publik.
Berharap atau kita paling tidak media ini.
Berharap publik itu memilih karena.
Alasan rasional bukan emosional.
Menurut Anda seberapa besar
Kemungkinan sebenarnya publik itu lebih.
Indonesia belajar berdemokrasi.
Sudah sejak tahun 98 kita sudah.
Semakin matang pastinya bagaimana kemudian.
Masyarakat kita bisa memakai.
Rasionalitas akal sehat itu.
Untuk memilih dibanding faktor faktor.
Emosional yang kemudian kita.
Tidak berharap bahwa itu akan berujung.
Pada konflik misalnya.
Emosional memang tidak menarik, tapi emosi.
Perlu. Dan inilah emosi inilah yang.
Ini ada Ibu Risma.
Semuanya. Nggak emosional dalam artian.
Kemudian melupakan logika gitu.
Enggak. Artinya kalau beliau
Bu Risma ini kemudian mendapat tempat.
Kesempatan luar biasa.
Tidak selalu harus berarti Jakarta ya.
Jawa Timur pun luar biasa.
Ini Ridwan Kamil misalnya.
Itu luar biasa.
Luar biasa pun gemaka rasanya itu.
Keterikatan, kedekatan dia.
Kalau tadi dikatakan.
Lebih dari komunikasinya.
Bisa lebih jalan, jauh lebih jalan.
Anda juga setuju pilkada akan menghasilkan
Orang-orang baru yang dicintai publik yang punya.
Kualitas yang meninggalkan old style.
Ya, saya selalu bilang dulu, memang dulu ya.
Waktu kita demokrasi 98.
Kita perlu 15 tahun.
Untuk menghasilkan produk demokrasi.
Kenapa? Karena liga.
Liga kelas 3 itu kan tingkat.
Kabupaten, wali kota yang bagus.
Masuk Liga 2 tingkat gubernur.
Kemudian yang paling bagus masuk.
Jadi menurut saya kalau kita lihat.
Kenapa ini rasa presiden?
Wajar, karena siapa pun yang jadi.
Gubernur-gubernur terbaik di Indonesia.
Untuk calon presiden di tempat datang.
Memang itu poolnya. Memang harusnya gitu. Kita lihat di Amerika di
memang harusnya contoh contoh
Gitu atau.
Atau gubernur sukses.
Atau dari DPR yang sukses.
Orang yang memang sudah terbukti.
Mampu berkomunikasi dengan.
Masalahnya DPR sekarang menjadi lembaga yang paling
Tidak dipercaya publik dalam banyak sekali survei.
Itu yang kemudian jadi masalah kemudian.
Banyak harapan orang ditumpukan kepada calon-calon.
Pemimpin kepala daerah ini yang kemudian akan.
Dipilih lewat pilkada. Tapi jangan salah loh.
Kalau kita lihat Ahok kan bekas anggota DPR.
Juga. Bukan berarti.
DPR orang-orang DPR-nya.
Aja yang belum ada yang muncul.
Mudah-mudahan kita demokrasi itu pasti akan ada.
Berisiknya, akan ada pertempurannya.
Tapi pasti akan menghasilkan emas emas.
Baru yang nanti akan tercecer-cecer.
Harus ada kompetisi.
Nah, mari kita ambil sapu dan pengki kita.
Untuk cari emas-emas yang tercecer di antara riak.
Melalui kompetisi yang sehat.
Dewa-dewa di atas terus bilang.
Wah, ini calon saya, jangan.
Saya juga kita harus akhiri dialog malam hari ini.
Yang cukup seru kita akan bincang di lain kesempatan.
Terima kasih Mas Bambang, terima kasih Mas Arswendo atas perspektif.
Dan yang paling penting.
Adalah Anda jangan lupa untuk gunakan.
Hak pilih Anda di mana pun Anda berada.
Di 100 daerah di Indonesia.
Pada tanggal 15 Februari mendatang.
Terima kasih, Bapak-bapak. Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama CNN Indonesia Prime News akhir pekan.